Fenomena La Nina mulai terlihat di Indonesia.
La Nina sebenarnya diangkat dari bahasa Spanyol, artinya anak perempuan.
Ini adalah fenomena cuaca yang kompleks.
Sementara La Nina akan meningkatkan curah hujan di Indonesia.
Bagaimana La Nina bisa terjadi?
Pertama kita kenali dulu yang namanya angin pasat timur atau trade winds.
Nah, angin pasat timur ini bergerak dari timur ke barat.
Dari bagian utara ke arah garis khatulistiwa.
Nah, La Nina merupakan anomali suhu permukaan air di Samudra Pasifik bagian timur.
Yang suhunya turun, artinya lebih dingin ya.
Lalu diikuti dengan kecepatan trade winds yang meningkat, lebih cepat nih.
Dan kemudian mendorong massa air hangat ke arah Samudra Pasifik bagian barat.
Atau Pasifik Ekuatorial Barat.
Jadi La Nina ini bukan jenis badai tropis ya.
Nah, kemudian masa
Air hangat ini tentu akan mempengaruhi cuaca di Indonesia.
Ditambah dengan sinar matahari, ada penguapan dan terjadi membantu pembentukan awan.
Kita bicara soal awan, awan hujan, salah satunya adalah awan cumulonimbus.
Oke, ini dia menimbulkan apa?
Hujan kan petirnya.
Hujan kemudian disertai petir dan guntur.
Perlu diingat saat ini Indonesia sudah memasuki musim hujan.
Dan karena ada La Nina diperkirakan curah hujan akan lebih lebat.
Dan BMKG juga memprediksi beberapa wilayah akan mengalami musim hujan lebih awal.
Sebagian Sumatera misalnya.
Puncaknya akan terjadi pada Januari, Februari 2000.
Tapi memang dampaknya berbeda-beda ya.
Berbeda tergantung wilayah.
Dan juga waktunya.
Selain itu, apalagi yang harus diwaspadai? Ini dia.
Dengan angin kencang ya.
Ini salah satu bencana hidrometeorologi yang disebabkan oleh fenomena cuaca La Nina.
Dan kemudian untuk Anda yang ada hujan lebat,
Dengan intensitas lama.
Anda tinggal di perbukitan dengan kemiringan 30 derajat atau lebih.
Harus waspada tanah longsor yang barusan saja kita lihat.
Dan sekarang Indonesia berarti dilanda pandemi COVID-19 yang belum selesai.
Dan juga dampak fenomena cuaca La Nina.
Jadi jangan lupa kita harus ngapain?
Kita harus jangan lupa tetap pakai masker.
Jangan lupa bawa payung atau jas hujan untuk melindungi diri Anda dari hujan.
Tidak hanya diri sendiri tapi juga kebersihan lingkungan.